Saya nggak tahu sih makanan kesukaannya masih sama atau nggak sama sekarang.
Tapi dulu dia suka banget sama cheesecake dan gemblong.
Aku sempat mikir gitu juga, Ma.
Terus menurutku sekarang gimana?
Gue lapor polisi apa enggak?
Cuma menurut gue jangan.
Karena mereka punya sandera.
Dan sekarang kalau emang benar.
Orang yang culik Andin dengan orang yang teror lo selama ini itu orang yang sama.
Tujuan mereka bukan uang.
Dan itu artinya.
Kalau sampai lu berbuat nekat.
Mereka bakal sakitin Andin.
Insya Allah kita bisa.
Bisa lewatin ini semua.
Gue udah cek.
coba lo liat di jari
Dan emang bener apa kata Risa.
Di depan gerbang rumah lu ada yang ngintai.
Ya cuman sayangnya mukanya nggak jelas.
Jadi gue juga gak tahu dia siapa.
Satu lagi.
Mengenai orang yang.
Minta uang lima.
terus untuk emang
Ya mungkin.
Sekarang gini aja deh.
Gue akan gak mungkin selalu ada di sini.
Dan gue juga gak tahu nanti suatu saat ketika lo butuh bantuan.
Ya mau nggak mau.
Jadi ketika kalau mereka telepon lu, gue bisa tahu semuanya.
That's a good idea.
Gue suruh Pak Sanusi ke sini ya.
Eh, kenapa nggak Randy aja?
Randy gak tau soal penyadap.
Dia terlalu polos soalnya beginian enggak.
Bisa ke rumah saya sekarang?
Saya butuh bantuan Bapak.
Untuk pasang penyadap di handphone saya.
Oh, baik, Pak.
Saya ke sana sekarang.
Saya nggak tahu sih.
Makanan kesukaannya masih sama atau enggak sama sekarang.
Tapi dulu dia suka banget sama cheesecake dan gemblong.
Ya udah kalau gitu kita mampir dulu kali ya.
Beli cheesecake sama gemblong buat Bella biar dia seneng.
Kamu udah baik banget.
Reaksi kamu ke Bella tuh sampai seperti ini.
Aku kan udah pernah ngomong sama kamu, Mas.
Kita harus sama-sama usaha supaya Bella cepat sembuh.
Dan nanti kalau Bella udah sembuh,
Itu waktunya untuk kita.
Mana, Pa? Papa.

di sini gue gak pakai juga

tapi kayak jangan kalau misalnya ada teh haris
kalau itu cewek dari loong downer orang

Ini Pak, Pak Adi sudah datang.
Oke, baik, makasih.
Tuh, barusan satpam.
Nelfon papa.
Tadi udah sampai.
adi sudah sampai di depan pak
Udah sampai sini.
Oke, kalau gitu.
Sekarang kita sambut dia yuk, Pa.
Akhirnya kamu datang juga.
Aku nungguin kamu loh dari tadi.
Randy ke sini dengan Catherine?
Catherine ikut datang sini juga?
Kan teman kamu teman aku juga.
Sesuatu buat kamu.
Ya ampun, Kat.
Terima kasih ya, Kak.
Kok kamu tahu kesukaan aku? Makasih ya.
Aku suka banget.
Aku seneng kamu suka.
Pasti kamu yang kasih tahu Catherine ya kalau ini kesukaan aku.
Dari dulu kamu gak pernah lupa sama kesukaan aku.
Papa udah kenal sama Catherine?
Sudah, dulu sempat ada urusan kerjaan sama Catherine.
Jadi kamu udah kenal sama Om Irfan?
Astaga, dunia sempit banget ya, Pak.
Ini Catherine yang aku ceritain di meja makan waktu itu loh.
Ternyata teman kuliah kamu rekan bisnisnya papa aku.
Bisa gitu ya?
Yaudah yuk, kita masuk.
Bahaya kalau sampai Catherine cerita ke Nino atau ke Aldebaran soal Jesse.
Saya harus cari tahu.
Untuk malam ini.
Pencarian Bu Elsa kita hentikan.
Pak, maaf Pak, ada perkembangan untuk pencarian putri kami Elsa?
Kami tidak bisa menemukan keberadaan Bu Elsa.
Dan kami terpaksa menyudahi pencarian hari ini, Pak.
Elsa gimana, Pak?
Kita akan cari lagi besok.
7 malam.
Mama tolong temenin Rena ya.
Kasian pasti nanyain Andin.
Mama nemenin Rena dulu ya.
Kok dari tadi nggak keluar-keluar dari ruang kerjanya Mas Al?
Ini Mas Al telepon.
ruang kerjaan ini mendapatkan sukses mi s casa revisitasi se firma
Mas Al. Makasih. Duh, sebenarnya ini ada.
Apa sih? Kiki ini mau nanya.
Enak. Ntar Kiki.
Tapi Kiki ini.
Gemoy. Gemoy cari apa? Bentar.
Aku cari.
Aku.
Uma telepon mama dulu, cus.
Kok mama gak angkat telepon aku sih?
Jadi gak diangkat teleponnya.
Kalau yang namanya lagi kerja.
Makan yuk, makan malam yuk.
Tapi nggak diangkat.
Kalau oma yang telepon.
Mama kan lagi sibuk ya.
Nggak sekarang ya.
Kita mungkin teleponnya besok aja.
Karena mama lagi sibuk banget.
Mama sibuk banget ya.
Nggak seperti itu.
Bukannya mama gak mau.
Cuman kan karena ini pekerjaan.
Jadi masih belum bisa telepon kamu.
Ya, Rena harus ngerti.
Besok kita telepon ya.